Informasi yang satu ini mungkin bisa menginspirasi Anda.
Memanfaatkan bahan kaos yang gagal dipesan.
Seorang perajin konveksi asal Sidoarjo, Jawa Timur.
Beralih membuat masker.
Tulisan unik menggelitik di masker buatannya.
Diharapkan mampu membuat para pemesannya.
Untuk kuat dan selalu meningkatkan.
Kewaspadaan di masa wabah virus corona saat ini?
Merebaknya virus corona di Indonesia.
Tidak menyurutkan seorang perajin konveksi.
Di Sidoarjo, Jawa Timur.
Warga perumahan Gebang Raya Sidoarjo, Jawa Timur.
Bersama kedua karyawannya sejak seminggu terakhir ini.
Kewalahan menerima pesanan masker.
Dari berbagai daerah di Indonesia.
Dalam sehari, Isti bersama kedua karyawannya.
Mampu membuat hingga 500 masker.
Hanya seharga Rp15.000.
Jauh dari harga masker yang dijual di pasaran saat ini.
Hingga berkali-kali lipat.
Yang menarik, Isti mencetak kata-kata unik menggelitik.
Untuk meningkatkan kewaspadaan.
Dan penyemangat pemakainya.
Di masa wabah virus corona saat ini.
Kalau kata-kata penyemangatnya kita bikin kayak gini ya.
Terus ada yang pakai bahasa Surabaya.
Apa deket apa?
Nyedak, keplak gitu.
Jadi maksudnya itu jangan dekat ya.
Cuman buat bahasa guyon aja sih gitu.
Namun karena keterbatasan tenaga dan bahan yang ada di pasaran,
Isti sementara hanya dapat menerima pemesanan.
Dari media sosial.
Dan pemesanan secara langsung.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.